Masyarakat Banten dihebohkan dengan pembelian mobil SUV mewah Pajero Sport.
Yang dijadikan ambulans untuk kepentingan layanan kesehatan bagi anggota DPRD Banten.
Dan Kesekretariatan DPRD Banten.
Kebijakan ini menuai kritik karena dianggap tidak sesuai dengan tingginya angka kemiskinan Provinsi Banten.
Bahkan menurut data BPS, angka pengangguran di Banten merupakan yang tertinggi se-Indonesia.
Kendaraan medis berwarna putih yang baru saja dikirim ini sudah dilengkapi dengan stripping garis merah.
Dan sudah diberi label DPRD Banten.
Ambulans DPRD ini sudah terparkir di halaman DPRD Banten di Jalan Syekh Nawawi Al-Batani, KP3B Curug, Kota Serang, Provinsi Banten.
Di bagian dalam kendaraan yang tidak terlalu cukup ruang ini terdapat tabung oksigen lengkap dengan regulator.
Lemari peralatan kesehatan, tempat tidur, gantungan infus, dan yang lainnya.
Sekretaris DPRD Provinsi Banten, Deden Apriandi menjelaskan ambulans Pajero Sport tersebut
Merupakan milik Sekretariat DPRD Provinsi Banten yang dibeli melalui anggaran tahun 2020.
Untuk nilai yang digelontorkan hampir 900 juta rupiah.
Ia memastikan tidak ada aturan yang dilanggar dalam proses belanja mobil itu.
Latar belakang kita membeli ambulan di tahun anggaran 2023 ini.
Karena memang mobil ambulan yang ada di kita itu sudah tidak bisa dipakai.
Bukan tidak layak lagi ya, tapi memang sudah tidak bisa dipakai.
Sedangkan intensitas para pekerja di sini termasuk juga anggota DPRD itu kan cukup tinggi.
Tidak jarang kita juga mendapati pegawai-pegawai yang tiba-tiba sakit.
Deden menambahkan alasan lain memilih mobil Pajero Sport.
Sebagai mobil ambulans DPRD Provinsi Banten.
Karena lebih mudah digunakan saat mengantarkan pasien ke rumah sakit.
Adi Mazda, Serang, Banten.